Menegakkan hukum. Tentu sisi yang bersamaan adalah demokrasi.
Sekarang demokrasi kita sedang berproses, mari kita ikuti proses-proses demokrasi ini.
Yang sekarang sedang mulai ditata dan dinilai oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya biar itu berjalan, apa pun hasilnya nanti kita tunggu.
Tetapi sekarang kita harus mulai sadar lah, memburu kembali para koruptor, mengidentifikasi.
Karena sekarang udah banyak loh jaringan-jaringan narkoba, korupsi, berbagai sumber daya alam, tambang dan sebagainya.
Dan Tadi kan di MK itu salah satunya turut mendengarkan kesaksian dari pihak Bawaslu. Ya. Lalu dari pihak tim hukum Prof Mahfud dan Pak Ganjar.

Karena laporan dugaan kecurangan pemilu yang masuk ternyata terbukti tidak.
mulai menyuarakan apakah perlu sebaiknya keberadaan bapak soe ini ditinjau ulang atau mungkin dibubarkan
Perlu sebaiknya keberadaan Bawaslu ini ditinjau ulang atau mungkin dibubarkan? Kalau Prof Mahfud sendiri menilainya bagaimana? Apakah Bawaslu ini tetap perlu dipertahankan atau gimana, Prof?
Ya nantilah biar tim hukum dulu yang bicara itu ke publik.
Saya karena dulu Bawaslu itu kan dibentuk karena kebutuhan juga.
Lalu kalau kemudian ada cacat lalu mau dibubarkan, nanti semua jadi dibubarkan.
Kita yang penting kita harus.
Benarlah sekarang ini proses-proses yang berjalan.
Tapi bahwa itu perlu dibubarkan apa tidak, atau diubah bentuknya atau apanya.
Nanti sesudah ini kita bicarakan lagi.
Terutama kepada nanti pemerintah baru, siapa pun, supaya memikirkan hal-hal ini agar demokrasi ke depan itu lebih sehat.
Tapi apakah menurut Prof. Mahfud tumpulnya kinerja Bawaslu ini karena salah satu paslonnya kali ini ada kaitannya langsung dengan penguasa yang saat ini masih berkuasa?
Tidak tahu saya, biar nanti diputuskan oleh MK.
Biar MK yang memutuskan apa karena itu atau bukan, ya kita lihat aja.
Saya tidak boleh sekarang sebagai prinsipal gitu mempengaruhi opini di luar sidang, silakan aja MK.
Semuanya sedang berjalan dan berproses.
Tinggal nunggu berapa hari lagi kan, tinggal nunggu ya sebentar lagi.
Tidak sampai 2 minggu lagi kan sudah ada jawabannya.
Tanggapan Prof Mahfud sendiri seperti apa? Apakah itu menunjukkan sesuatu yang positif atau seperti apa, Prof?
Ya silakan aja, MK nanti akan menilai apa penting itu hadir apa tidak.
tapi sudah diakui oleh pihak lawan bahwa bidang kehadiran empat itu akan menjadi kemenangan bagi paswurnya dua begitu
Kehadiran 4 itu akan menjadi kemenangan bagi paslon 02 begitu, karena keterangannya diduga kuat justru akan memenangkan argumen mereka, Prof.
Nanti kita lihat aja di lapangan.
Tapi kalau menurut Prof Mahfud, keterangan dari menteri-menteri ini akan independen atau masih ada cawe-cawe presiden dalamnya, Prof?
Karena kan masih tercatat sebagai pembantu presiden.
Prof, ini kan selain empat menteri, itu kan ada juga usulan soal Kapolri juga Presiden Jokowi untuk hadir di persidangan.
Kalau menurut Prof Mahfud gimana?
Nanti kalau hakim kan mempertimbangkan.
Urgensi dan relevansinya apa itu hakim.
Pokoknya setiap kuasa hukum itu sudah mendapat kuasa sepenuhnya untuk menyatakan dan meminta apa pun ke pengadilan.
Sehingga saya tidak harus tahu apa yang diminta.
Nanti kan minta apa kuasa hukum saya itu, lalu hakim yang mempertimbangkan mau dikabulkan atau tidak.
Tapi kalau di MK itu emang seperti itu.
Kan 0103 kan mengajukan empat calon, empat menteri tersebut untuk hadir.
Tapi ditolak MK, tapi MK yang mengundang sendiri untuk hadir.
Kalau dulu saya sering ngundang sendiri.
Karena kadangkala kalau yang diajukan oleh pemohon itu.
Kadangkala sudah dititipi pesan-pesan yang agak berpihak.
Itu kan interpartis ya, interpartis itu antar partai, jadi.
Semua yang diajukan itu pasti memihak dia.
Nah, dulu waktu saya jadi hakim MK.
Waktu saya jadi hakim MK ya sering ngundang sendiri yang tidak diajukan oleh pihak.
Misalnya kasus penodaan agama ya dulu.
Itu tidak diajukan oleh orang yang berperkara.
Dari gereja, dari majelis ulama.
Cuma biasanya kalau agak profesional.
Kalau diundang MK itu orang agak males datang.
Kalau MK itu honornya hanya sama dengan orang berseminar.
Tapi kalau diundang oleh artis biasanya bisa ratusan juta.
Prof, kemarin Mas Ganjar kan sudah menegaskan.
Dia kalau misalnya ditawari jadi menteri.
Dia tetap bakal di luar pemerintah gitu.
Nah, kalau Prof Mahfud sendiri sikapnya seperti apa nih, Prof? Kita sudah.
Tidak boleh bertanya itu saudara kepada saya.
Yang bertanya itu tuh hanya orang yang berkepentingan.
Ringan. Oke ya.